Selasa siang sekitar pukul 12, tim Labfor Bareskrim Polri kembali mendatangi rumah lokasi penemuan jasad.
Tim Labfor datang untuk mencari petunjuk baru kasus ini yang masih misteri.
Sebelum masuk ke dalam rumah, semua petugas Puslabfor Bareskrim Mabes Polri mengenakan sarung tangan karet.
Dan membawa peralatan, tim Puslabfor Bareskrim keluar dari dalam rumah.
Setelah selama 15 menit untuk mengumpulkan petunjuk baru.
Petugas mengaku tidak ada barang yang dibawa dalam kunjungan pemeriksaan TKP pada Selasa siang.
Tim hanya melakukan pengecekan suhu dan kelembapan udara di tiga ruangan dalam rumah tersebut.
Belakang sama depan sama ruang tamu gitu ya. Mengindikasikan apa, Pak, itu? Suhu sama kelembapan, kelembapan udara.
Ke pembusukannya ya.
Pembusukannya nanti bisa diketahui gitu kan, berapa lama gitu kan dari suhu sama itu tadi.
Sudah berapa lama kira-kira kematiannya gitu kan.